Bener kacau. Kenapa nih mualnya kagak mau kerja sama sama gue ya?
Kenapa gak mau mereka pergi baru mual lagi?
Mas khawatir banget dengan keadaan kamu. Sekarang kamu duduk dulu ya.
Duduk dulu sayang ya.
Kamu gak apa-apa kan?
Tunggu, Papa jangan lari dari kehidupan.
Maksudnya jangan pergi dulu, Papa.
Papa marah ya sama mama ya?
Emang ada alasan papa untuk marah sama mama?
Papa kenapa sih?
Kok jadi dingin banget sama mama?
Ah, kayaknya nggak perlu sebanyak itu deh ma bajunya.
Banyak kan ya?
Nih, cakep banget. Iya ini.
Warnanya juga keren.
Ini kan baju 4 tahun yang lalu.
Udah kesempitan kalau waktu SMP ini mah.
Udah tahun baru lagi ya?
Ya udah ada lagi, ada.
Nah, ini juga keren.
Nggak jadi, nggak jadi.
Mama gak tahu emang ini kan baju tidurnya.
Kok pakai baju tidur ya?
Nah, ini dah.
Ini cocok kan?
Ini baju papa kenapa ada di sini ya?
Bener ini mah baju Agan.
Tapi kunaon aya di lemari Aden?
Ah, ini mah tidak salah lagi.
Pasti kerjaannya Sri.
Padahal Bibi teh sudah berkali-kali bilang sama si Sri.
Mama juga salah melulu.
Cukup nggak bajunya segini?
Sudah bibi rapihin ya.
Aduh, punten Nyonya.
Ini sama boxer.
Biar nanti bibi rapihin lagi.
Ini kebanyakan satu juga.
Ini ah, Nyonya mah.
Nah, yang kayak gini nih bener mah.
Nggak perlu banyak-banyak.
Yang penting tuh bawa baju yang Boy suka.
Nah, kalau baju kayak gini tuh cocok.
Ya sudah, aku bibi ke dapur lagi ya, Nyonya.
Kalau nyonya butuh yang lainnya panggil bibi saja ya.
Aden nih sudah bibi rapihin kan ya.
Nanti tuh tinggal ambil ini ya.
Kasih, Bi.
makanya saya permisi dulu ya
Boy, kamu tuh gimana sih bikin mama malu aja tau gak di depan Bi Ira.
Tapi kalau Bira aja yang milihin.
Bukannya Boy mau bikin mama malu.
Cuman emang pilihan mama itu tuh gak ada yang cocok.
Kalau pilihan Bi Ira tuh cocok semua mah.
Kalau begitu artinya kamunya yang gak cocok.
Papa kamu tuh orangnya dingin banget.
Gak ada kesempatan deh ngomong kayaknya.
Iya, beneran.
Boy, apa jangan-jangan ya ada yang ngomong dulu nih sama si papa.
Gak tau.
Terus siapa dong, Mak?
Gak tau juga sih, Ma.
Cuman gini aja deh, Ma.
Kalau misalnya papa udah tahu.
Tapi sampai sekarang kan enggak.
Berarti itu cuman bohong.
Papa tuh belum tahu.
Ah, iya juga sih.
Gitu mama tanyanya.
Papa gak punya alasan untuk marah sama mama.
Iya juga sih, Ma.
Yang semangat mau liburan nih duluan aja jalannya ninggalin papi segala.
Ku harus tahan.
Gue harus tahan.
Adriana, lo jangan sampai kelihatan sakit.
Kalau enggak mereka bisa nggak berangkat, Adriana.
Oke, kalau begitu. Adriana.
Kamu bener gak apa-apa?
Kalau kamu nggak ingin Mas pergi, Mas nggak akan pergi.
Tuh Reva seneng banget.
Udah gak apa-apa liburan aja sama Reva.
Ya enggak lah, Mas gak akan pergi kalau melihat kamu keadaannya kayak gini.
Beneran, Mas, aku gak apa-apa.
Ya udah, Mas sama Reva liburan aja ya. Yakin?
oke kalau gitu mas pergi dulu ya
Adriana.
Ya udah, kita masuk dulu. Sekarang.
Enggak, aku baik-baik aja.
Aku cuma pengen lihat Mas pergi sama Reva. Bye.
Sayang, Mas nggak akan pergi kalau melihat kamu dalam keadaan kayak gini, ya.
Mas aku tuh.
Sayang, udah, kita masuk.
Tolong, tolong dengerin Mas sebagai imam kamu.
sekarang kamu masuk dulu sayang
Sebentar ya, sayang.
Buka pintunya, Beb.
Kenapa nih mualnya kagak mau kerja sama sama gue ya?
Kenapa gak mau mereka pergi baru mual lagi?
Sayang, kamu kenapa?
Mas khawatir banget dengan keadaan kamu.
sekarang kamu duduk dulu ya
duduk dulu sayang ya
Aku baik-baik aja beneran, Mas.
Aku baik-baik aja.
Nyomud, eh tuan.
Eh, bukan Hamdun, itu hamil.
Kalau begitu kamu harus ke dokter untuk memastikan keadaan kamu.
Mas, dengerin aku.
Jangan percaya omongan Surti ini.
Ntar juga sehat nih ya.
Aku baik-baik aja beneran deh, Mas.
Jadi lebih baik Mas.
Liburan aja sama Reva liat tuh.
Reva udah nungguin ya.
Suami macam apa yang meninggalkan istrinya dalam keadaan seperti ini?
Beneran, aku sehat.

Mas akan pergi.
Kalau keadaan kamu sudah membaik.
Kalau seperti ini.
Pantes aja ya.
Papi tuh gampang banget termakan omongan si Mahmud.
Kayaknya papi tuh beneran udah cinta banget deh sama dia.
Mas, dengerin aku.
Mas pergi aja sama Reva ya, Mas.
Ini mau sampai kapan sih debatnya?
Bisa ketinggalan pesawat nih.
Kasian dong kalau Boy jadinya pergi sendirian.
Pi, kayaknya keadaan Adriana tuh udah membaik deh, Pi.
Kalau emang kita beneran mau pergi, mendingan kita berangkat sekarang.
Kalau nggak kita bisa ketinggalan pesawat ini.
Aku baik-baik aja bener Reva.
Mendingan berangkat sekarang daripada ketinggalan pesawat.
Aku masih sempet ya.
Ya anggap aja ini kan.